Untuk mencukupi kebutuhan gula di Jawa Tengah, Jawa Timur, dan Jawa Barat,
Pemerintah melalui Kementerian Perdagangan menerbitkan izin impor gula kristal mentah atau raw sugar.
Salah satu pabrik gula di Kendal, Jawa Tengah nantinya akan mengolah 800 ton gula kristal mentah sehari.
Untuk memastikan distribusi gula dan tindak lanjut dari impor gula kristal mentah yang sudah dilakukan pemerintah.
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto mengunjungi pabrik gula PT Industri Gula Nusantara.
Cepiring, Kendal, Jawa Tengah pada Selasa siang.
Pabrik ini mendapat jatah gula kristal mentah sebanyak 77 ribu ton.
Ribu ton sudah masuk ke gedung dan siap diolah menjadi gula kristal.
Produksi yang mencapai 800 ton setiap hari akan disalurkan ke wilayah Jawa Tengah, Jawa Timur, dan sebagian Jawa Barat.
Dengan ketersediaan gula kristal putih ini, diharapkan harga di pasaran akan stabil di angka Rp12.500 per kilogram.
Dan memastikan stok gula ini cukup sampai menghadapi Lebaran ya, mungkin setelah sampai Juni.
Dan ini harga juga.
Akan sesuai dengan harapan yaitu 12.500.
Di hari yang sama, Menteri Perdagangan juga mengecek ketersediaan bahan pokok di Pasar Kaliwungu.
Kementerian Perdagangan memastikan pasokan bahan pangan masih aman hingga menjelang Idul Fitri tahun ini.
Saktio Dimas, Kendal, Jawa Tengah.

saktio dimas kendal jawa tengah